Sejak Kamis pagi, tampuk pimpinan TNI Angkatan Darat bergulir.
Jenderal TNI Mulyono secara resmi menyerahkan tugas, wewenang, dan tanggung jawab jabatan Kepala Staf TNI Angkatan Darat.
Kepada penggantinya, Jenderal TNI Andika Perkasa.
Upacara serah terima jabatan berlangsung di Mabes TNI Angkatan Darat di Jakarta.
Panglima TNI bertindak sebagai inspektur upacara dan diikuti oleh ratusan prajurit TNI AD beserta peralatan tempurnya. Dalam panji-panji TNI Angkatan.
Panglima berpesan agar kepala staf yang baru segera menyusun program prioritas dalam 100 hari kerjanya.
Selain itu, Panglima memerintahkan agar Jenderal TNI Andika menjaga netralitas TNI di tahun politik ini.
Sementara itu, Jenderal TNI Mulyono mengaku belum banyak memiliki rencana selepas purna tugas, termasuk terjun ke dunia politik.
Ia hanya ingin berlibur terlebih dahulu setelah mengemban tugas sebagai Kepala Staf TNI AD selama lebih dari 3 tahun.
Telah menunjukkan profesionalisme yang tinggi dalam pelaksanaan tugas, khususnya adalah bantuan tembakan.
Jenderal TNI Andika adalah Kepala Staf Angkatan Darat yang baru dan Jenderal Andika tentunya akan segera.
Mengkonsolidasi secara internal untuk segera menyesuaikan diri, utamanya adalah melanjutkan program kerja di tahun 2018 ini.
Dengan menyusun 11 program prioritas yang telah dicanangkan oleh Panglima TNI.
Saya yakin Jenderal Andika dengan pengalaman yang penuh dengan kegiatan di TNI Angkatan Darat, khususnya adalah sebagai Pangkostrad.
Dan sebelumnya adalah sebagai dan Kodiklatad memiliki pengalaman untuk membawa Angkatan Darat yang profesional.
jenderal tni andika adalah kepala staf angkatan darat yang baru dan jenderal andika tentunya akan segera mengkonsolidasi secara internal

36 tahun mengabdi menjadi TNI, saya belum pernah merasakan cuti itu seperti apa.
Saya ingin mau merasakan cuti dulu, ya, cuti dulu, setelah itu nanti ke depan bagaimana kita lihat situasinya.
Cuti, cuti itu mau dengan keluarga atau apa terserah kita ya. Itu kira-kira rencana.
Saya mikirnya sekarang hanya konsolidasi saja saya. Iya, saya pengen liburan dulu.